Sebagai tuan rumah PON ke-20, Papua berusaha menjadi yang terbaik dengan membangun sejumlah venue atau arena olahraga baru berstandar internasional.
Salah satunya adalah venue cabang olahraga sepatu roda indoor yang dibangun di bumi perkemahan Waena, Jayapura.
Berdiri di atas lahan seluas 1 hektar, pembangunan Clementinal Roller Sports Stadium yang dimulai sejak awal tahun 2020 ini total menelan biaya sebesar 130 miliar rupiah.
Dengan kualitas lintasan dan seluruh fasilitas yang ada, Federasi Sepatu Roda Dunia bahkan menetapkan tempat ini sebagai salah satu yang terbaik di Asia.
Jadi sebenarnya kelebihan dari venue sepatu roda di Papua ini apa sih Pak dibanding dengan venue sepatu roda lain gitu?
Lintasan yang ada di Indonesia hari ini yang memiliki karakteristik sama adalah satu milik DKI Jakarta bertempat di Sunter dengan nama Jirta.
Tapi kelebihan kita adalah kita memiliki tata lampu. Dan kita sendiri yang diberikan sertifikasi dari Vesmaco dan dari federasi untuk dinyatakan sebagai Certificate of Authentication.
Di mana sertifikat itu.
Menjelaskan bahwa venue ini adalah venue satu-satunya yang terbaik di Indonesia dan memiliki standarisasi untuk dilakukan pertandingan setingkat Olimpiade.
Pak Jeff, tapi tadi Pak Jeff bilang bahwa ini catnya khusus nih Pak. Cat itu cat apa nih Pak? Di lintasannya seberapa bagus sih Pak? Oke.
Cat ini memiliki karakter datang ke Indonesia itu diaduk di Itali.
Made in Italy yang sudah dimandatkan oleh Worldskate sebagai cat yang memang layak.
Untuk dipakai dan memiliki karakteristik bisa ngegrip dengan roda yang dipakai hari ini sama anak-anak.
Pertama kali digunakan sebagai arena perlombaan di PON ke-20 di Papua, Clement Tinal Roller Sports Stadium ini pun mendapatkan tanggapan positif dari para atlet.
Ini venue-nya bagus sih, sama kayak mungkin kayak di luar negeri.
Ini kan stadion kedua indoor kalau nggak salah di Indonesia.
Ya bagus banget menurut aku, mah bersyukur banget bisa tampil di sini dan menjadi tuan rumah pastinya.
Menurut aku sih kualitasnya.
Udah di luar ekspektasi, kayak knowing ini di Papua jauh dari Jawa, itu tuh udah bagus banget.
Tapi emang tracknya agak masih bumpy ya.
Jadi mungkin itu doang sih kekurangannya, tapi sih selebihnya udah bagus.
Sejumlah rencana juga telah disiapkan oleh pengurus besar Persatuan Olahraga Nasional Sepatu Roda Seluruh Indonesia atau Perserosi.
Agar arena olahraga sepatu roda berstandar internasional yang ada di Papua ini dapat dimanfaatkan dengan maksimal.
Salah satu komitmen kita adalah kita membuat International Pacific.
Roller Sport Open. Jadi dan itu sudah menjadi komitmen kami dengan Gubernur Provinsi Papua untuk melaksanakan International Pacific Roller Sport Open di sini.
Dan tentu beberapa kejuaraan-kejuaraan nasional kita juga akan dilaksanakan di sini. Termasuk untuk eksternal kita akan melaksanakan pelatihan nasional, Pelatnas, untuk Asian Games 2022 kita akan titiknya di arena sepatu roda Clementinal.
Yang juga menjadi tantangan adalah bagaimana menjaga arena olahraga sepatu roda ini tetap dalam kondisi terawat.
Karena bukan tidak mungkin dari tempat ini akan lahir bibit baru atlet sepatu roda, khususnya dari tanah Papua.
Erlangga Wisnuaji, Muhammad Wahyudi, Papua.